Kita lihat besok. Pasti Candy.
Bakalan mati kutu kalau Antoni udah.
Kemarin aku udah ngacoin pesta Rani.
Eh, kak.
Ya, aku juga kaget.
Habis kakak datang marah-marah gitu.
Kan aku gak enak sama.
Iya sih, Ken.
Aku juga nyesel banget.
Gini loh, Ken.
Tapi bisa dibilang keadaan ini tuh sulit banget buat aku.
Kamu tahu kan perasaan aku ke kamu tuh kayak gimana, Ken?
Iya, tapi kan saya.
Jangan dibantah dulu, aku belum selesai ngomong.
Ya dulu tuh kita udah deket banget.
Bahkan aku tuh udah nembak kamu, Ken.
Tapi kita tuh harus menerima kenyataan.
Kalau kita tuh adalah kakak adik.
Aku selalu berusaha kan untuk ngakuin kamu tuh sebagai adik aku.
Tapi aku gagal, Ken.
Semua itu susah banget.
Aku cemburu, Ken, kalau ngeliat kamu tuh deket-deket sama Antoni.
Karena aku tuh gak rela, Ken.
Kalau kamu tuh deket sama cowok lain.
Tapi semoga aja ya kejadian itu tuh nggak mutusin kita sebagai kakak adik.
Ya abis aku seneng banget sih punya kakak cowok kayak kamu.
Aku juga seneng kok, Ken, punya adik cewek kayak kamu.
Jangan macem-macem sama adikku yang paling aku sayang ini ya.
Eh, jadi kita masuk yuk.
Kamu pasti belum makan kan? Di sana banyak makan makanan enak loh.
Ken, bangun Ken, udah pagi nih.
Ngapain sih ganggu orang tidur aja deh.
Nyeremin banget kayak Tarzan laki-laki tau nggak?
Pasti belum gosok gigi deh.
Ganggu orang tidur aja deh kamu.
Kok malah ganggu sih?
Aku tuh baik hati ke sini nih, bawain sarapan buat kamu.
Mana sih ganggu-ganggu aja.
Eh, Ken, buruan ini buka dulu.
Aku buru-buru nih mau syuting nih ah. Kelamaan banget sih ah.
Ya ampun, Kak. Ini tuh beli di mana? Kok bisa sih pesannya pakai nama aku segala?
Ih, bela beli bela beli. Itu tuh made in gue sendiri, Ken. Ngocol banget sih.
Jadi kemarin tuh aku tuh ini pergi ke toko buku.
Terus aku ngeliat majalah. Terus ya aku coba bikin kayak gitu. Biasanya yang bikin kayak gitu kan cewek kan.
Iyalah, tadi pagi tuh aku bangun subuh-subuh buat bikin ini.
Ya, tapi sih ya nggak bisa sering-sering kan. Aku tuh cuma mau nunjukin kalau aku tuh bisa bikin-bikin begini.
Yan. Ya iyalah.
Malas kayak kamu masa bisa buat kayak gini setiap hari sih?
Buset, pemalas, pemalas. Udah di sini balikin ah.
Enggak, Deng. Bercanda, bercanda. Udah, cepet, cepet, makan, makan, makan. Iya.
Gak apa-apa deh, nggak bisa jadi pacar. Cukup ngeliat Candy bisa ceria kayak gini aja.
Gue juga udah puas kok. Walaupun kita juga cuma dekat sebatas kakak adik doang kan.
Mendingan begini daripada enggak sama sekali.
Ya. Ya udah, sampai ketemu besok ya, Ken. Dadah.
Telepon siapa? Candy ya?
Antoni, Antoni, kamu ini kan lupa ingatan. Kok kamu bisa aja sih percaya gitu aja sama Candy? Hah?
Maksud kamu apa sih?
Apa kamu tahu dulu tuh sikapnya Candy itu kayak gimana? Enggak kan?
Aku kasih tahu ya sama kamu. Temen cowoknya Candy tuh banyak banget. Kamu tuh jangan mau dibohongin sama Candy.
Ya, mungkin aja di luar sana setelah kamu banyak banget temen cowoknya, ya kan?
Eh, Lis, kamu tahu apa tentang Candy? Kamu tuh bisanya jelek-jelekin Candy doang.
Aku juga nggak peduli ya. Dulu waktu aku nggak ada Candy sama siapa, aku nggak peduli.
Yang penting aku taunya dulu Candy sayang sama aku. Mending kamu urus urusan kamu sendiri.
Gak Alva, gak Anthony. Semuanya gampang aja dibegoin.
Tapi emangnya apa sih kelebihannya Candy dibandingin sama gue?
Pasti Candy bakalan mati kutu kalau Antoni udah jadi.
Nih, ini cocok buat kamu.
Apaan sih lu, Ken? Lu kok mainin gua? Lu malah enak-enakan jalan sama cowok lain.
Alah, kamu gak usah pura-pura nggak tahu deh. Kemarin baru ngomong sayang, sekarang malah kayak gini.
Kamu kenal sama dia?
Eh, asal lu tahu ya, lu tuh di
Mainin sama Candy, pacar Candy yang sebenarnya itu gue.
Ya udah Ken, mulai sekarang kita putus.
Kamu yakin gak kenal sama dia?
Ya ampun, boro-boro. Ngeliat aja nggak pernah.
Pasti ada yang nggak beres nih.
Kok cuma segini sih?
Katanya lu mau bayar.
Double. Double. Eh, sekarang gue tanya ya sama lo. Lo udah bikin mereka berantem belum? Belum kan? Hah? Apa?
Ngasih dobel kerajinan.
Hei, asal lu tahu ya, gua itu udah ngelakuin tindakan yang beresiko. Untung-untung gua nggak ditonjok.
Hah, lo nih jadi cowok cemen banget sih, cuma kayak gitu doang. Pokoknya gue gak mau ngasih dobel titik.
Ternyata kerjaannya si Lisa. Nggak bisa segini doang. Iya sih.
Masalah deh sama cowok itu. Gue nggak mau tahu. Harus.
Mendingan kita tolongin aja yuk.
Ngapain dibantuin, Ken? Itu kan ulah dia sendiri.
Enggak, kurang, pokoknya tambahin.
Cerewet banget sih lo jadi cowok, sumpah baru pertama kali gue nemuin cowok kayak lo. Ikut aku yuk.
Pak, boleh minta tolong nggak?
Di sana teman saya ribut sama pacarnya. Kayaknya kacau tuh, Pak.
Oke, Pak, saya tangani, Pak.
Dek, dek, dek, tolong jangan berisik deh ya.
Siapa yang berisik? Saya aja nggak kenal sama dia.
Ya udah sekarang pelan-pelan ya, jangan berisik ya. Oke.
Gak, gue gak mau nambahin titik.
Enggak, itu udah.
Itu udah cukup.
kenapa anda ngelakuin yang lu perintah
Kok berantem bawa satpam segala?
Enak aja. Gua itu bukan cowoknya dia. Gua disuruh dia mau ngerjain kalian berdua, tahu nggak lo?
Eh, lo jadi cowok jangan pernah mempermalukan gue ya di depan orang. Ngerti lo?
Kita duluan ya. Lain kali kalau mau ngerjain tuh pakai orang yang profesional.
Ya ampun, Antoni, kamu tuh jahil banget sih.
Loh, Lisa yang duluan kok. Kan aku cuma nyambungin doang.
Antoni, aku tuh punya sesuatu loh buat kamu.
Ah, yang ini yang cewek buat kamu. Nah, ini buat aku.
Lucu banget. Kamu belinya di mana?
Loh, itu aku buat sendiri loh.
Kamu bikin sendiri?
Supaya aku ingat sama kamu terus.
Gitu.
Mau, yaudah sini kembaliin aja lagi.
Eh, jangan, jangan. Tapi aku nggak ngasih kamu apa pun loh.
Ya ampun, udah lah nggak apa-apa. Aku juga nggak ngarepin sesuatu dari kamu kok.
tunggu disini bentar ya
Jangan teriak-teriak, ntar ketahuan.
Ini buat kamu, cewekku yang paling manis.
Kamu pasti lucu deh pakai itu.
Kalau lambang hati ini.
Dari hatiku sendiri buat kamu.
oh tuhan jangan